Satu lagi Prof yang menarik ketika kita bicara pemberantasan korupsi, tentu perlawanannya kuat sekali dari orang-orang yang merasa terganggu dengan upaya pemberantasan korupsi baik oleh Jokowi ataupun dari KPK.
Realita politik tadi, termasuk juga penyerangan kepada Novel Baswedan.
Ini sudah lama sekali Novel Baswedan bolak-balik janji, dibikin tim berkali-kali juga tidak tuntas.
Gimana sih Presiden dan Menko Polhukam melihat hal ini, Prof?
Sebegitu sulitkah memang realita fakta?
Penyerangan terhadap Novel Baswedan secara fisik ya.
Karena kan serangan juga banyak yang tidak fisik.
Misalnya tudingan bahwa dia Taliban macam-macam.
Masuk terakhir merekayasa apa namanya kecelakaan matanya itu.
Gini, Presiden kan sudah tegas, polisi harap diungkap, kan gitu.
Nah, polisi berusaha mengungkap dari sudut teknis hukum itu belum ketemu gitu.
Kan hukum itu juga perlu prosedur-prosedur, perlu pembuktian.
Dan sebagainya.
Nah, kita lihat aja lah perkembangannya.
Saya kan baru di sini gitu ya.
Sedangkan kasus itu sudah 2 tahun yang lalu.
Saya akan ikuti perkembangannya gitu.
Sudah diajak ngobrol Kapolri atau gimana, Prof?
Yang khusus tentang itu belum.
Saya lebih banyak pada hal-hal yang baru yang ke depan lah.